Kepolisian daerah Lampung masih menyelidiki kaitan hilangnya anggota DPRD Bandar Lampung.
Dengan penemuan jenazah yang telah membusuk di Ogan Komering Ulu Timur, Sumatera Selatan.
Kader PDIP ini telah menghilang selama 25 hari.
Muhammad Pansor menghilang sejak 15 April lalu.
Anggota DPRD Kota Bandar Lampung ini meninggalkan rumah usai salat Jumat.
Dan setelah itu tidak diketahui keberadaannya.
Istri Pansor sudah melaporkan ke kepolisian daerah Lampung.
Namun setelah lebih dari 3 pekan, polisi belum menemukan Pansor.
Kapolda Lampung belum bisa mengaitkan hilangnya Muhammad Pansor.
Dengan mayat termutilasi yang ditemukan di Oku Timur, Sumatera Selatan pada 19 April.
Itu masih di dalam penyelidikan, masih didatangi oleh kita, oleh Polda, apakah ini benar atau tidak.
Ada langkah-langkah yang dilakukan oleh Polda di jajaran Sumatera Selatan dan Polda Lampung.
Nantinya untuk dicek siapa sebenarnya. Kan sampai sekarang belum ditentukan.
Siapa orangnya? Kan yang tentu yang menentukan ini ahlinya. Ahlinya. Nah, tapi